Misteri hilangnya taipan asal Tiongkok Jack Ma dalam beberapa pekan terakhir menyeruak dan menjadi trending di dunia.
Pengusaha berusia 56 tahun ini dikabarkan menghilang setelah Ma tidak muncul pada episode terakhir ajang besutannya Africa Business Heroes.
Dikutip CNN.com, sebelumnya Jack Ma memiliki masalah dengan Presiden Tiongkok Xi Jinping lantaran Ma melontarkan kritik terhadap sistem regulasi keuangan Tiongkok.
Selain itu, Jack Ma juga dituduh telah melakukan monopoli bisnis di industri teknologi.
Dikutip cnbcindonesia.com, sebelum menjadi Taipan, Jack Ma berasal dari keluarga miskin di Hangzhou, Tiongkok.
Ia juga pernah menjadi guru bahasa Inggris dengan penghasilan Rp210.000 per bulan.
Ia pun pernah ditolak dari 30 pekerjaan lain, termasuk di KFC.
Ma mendapat inspirasi memulai Alibaba dari perjalanannya ke Amerika Serikat pada 1995 silam.
Alibaba merupakan bisnis pertama Jack Ma yang diluncurkan pada 19.
Alibaba berkembang pesat hingga menjadi raksasa e-commerce.
Bahkan saat ini Alibaba telah memiliki puluhan juta pengguna yang tersebar di lebih dari 190 negara di dunia.
Tidak puas sampai di Alibaba, Jack Ma mendirikan e-commerce lain, yakni Lazada pada 2012.
Hingga bisnis penyimpanan data Alibaba Cloud dan penyedia transportasi online AliExpress.
Mengguritanya bisnis Jack Ma di negeri tirai bambu hingga ke berbagai negara di dunia tersebut.
Membuat Ma menjadi salah satu orang paling berpengaruh di sana.
Hingga kini tidak satupun yang mengetahui keberadaan Jack Ma.
Bahkan pria bernama asli Mayun ini juga belum muncul di media sosial sejak 10 Oktober 2020. Nanda Windari.